Semua bisa menyaksikan acara Asmaul Husna yang memberikan hikmah dan inspirasi.
Baik, saya ingin memulai Anda dengan melihat gambar ini.
Seorang tunanetra, apa yang Anda pikirkan?
Tentu dia tidak bisa melihat, dia perlu tongkat.
Apalagi ya sulit untuk mandiri.
Orang ini namanya adalah Pak Ade Ismail.
Ia tunanetra.
Believe it or not, dia memproduksi Al-Quran Braille.
Sudah lebih dari
3.000 yang ia produksi.
Berkiprah dari tahun.
Subhanallah, tersebar di sejumlah daerah di Indonesia.
Bahkan hingga ke Malaysia, Singapura, dan hingga ke Turki.
Anda kagum kepadanya.
Sifat apa yang dimiliki?
Inilah sifat agung manusia.
Sifat ini juga.
Yang harus dimiliki oleh kita.
Oleh Anda, oleh bangsa Indonesia.
Agar bangsa ini maju, bangsa ini harus mandiri.
Pertanyaannya, dari mana sifat mandiri ini lahir?
Mengapa sifat mandiri ini lahir?
Mengapa sifat mandiri ini begitu kuat dan membuat orang maju?
Sebelum saya jawab.
Bayangkan kalau orang tidak punya kemandirian.
Bangsa-bangsa yang bangkit adalah bangsa yang punya kemandirian.
Dan orang-orang yang sukses adalah orang-orang yang berpegang kepada kemandirian.
Maka sekarang saya ingin ajak Anda memahami satu dari 99 Asmaul Husna adalah sifat Allah Al-Qayyum.
Yang Maha Mandiri.
Banyak orang kagum dan bicara.
Wahai dirimu, jadilah orang yang mandiri.
Wahai anakku, jadilah engkau orang yang mandiri.
Wahai bangsaku, jadikanlah engkau orang yang mandiri.
Itu adalah kekuatan dari Allah Al-Qayyum.
Dialah yang memberi kekuatan kepada orang-orang yang sukses.
Dialah yang memberi kekuatan kepada seorang tunanetra.
Untuk membuat Al-Quran Braille.
Inilah kunci kekuatan.
Keberhasilan manusia bukan hanya berzikir Asmaul Husna.
Tetapi ia mempraktekkan zikirnya menjadi aplikasi.
Bukti bahwa sifat Allah adalah sifat yang harus dipelajari.
Sifat Allah adalah bukan hanya mengikat manusia untuk turut.
Tetapi ketika manusia merapat dan turut.
Insya Allah kesuksesan.
Keberkahan akan datang kepada Anda.
Semua orang bicara memuji kemandirian.
Tepuk tangan kepada orang yang mandiri.
Memberi penghargaan kepada orang yang mandiri.
Memberi hormat kepada orang yang mandiri.
Menyaksikan orang-orang sukses karena kemandirian.
Tapi banyak orang lupa bahwa kemandirian adalah sumber kekuatan energi.
Daya dorong dan daya tarik dari Allah Al-Qayyum.
Katakan segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam.
Maka bagi Anda yang merasa sudah mandiri, jangan lupa diri.
Karena mandiri bersumber dari Allah yang Maha Mandiri, Allah Al-Qayyum.
Maka rundukkanlah hati kita.
Karena kita sesungguhnya tidak punya kekuatan selain kekuatan Allah.
Tiada kekuatan, tapi kekuatan Allah.
Lihatlah alam semesta juga mandiri.
Rembulan berputar mandiri.
Bumi berputar mandiri.
Matahari berputar melihat galaksi 220 juta tahun mandiri.
Elektron berputar mandiri.
Semua matahari, bulan, bintang mandiri.
Maka kemandirian itu bersumber dari Allah Al-Qayyum.
Maka bukan hanya matahari, bulan, bintang.
Maka Allah beri kekuatan kepada manusia untuk mandiri.
Subhanallah, sempurna ciptaan Allah ini.
Memberi kekuatan kepada manusia.
Keagungan kepada manusia.
Agar kita mampu hidup tegak di muka bumi.
Bukan hanya sekedar ruku dan sujud.
Tapi ia mampu tegak bersama dengan orang-orang lain.
Yang memiliki kemandirian.
Maka ketika engkau mandiri, katakanlah.
Bagi Allah, Tuhan semesta alam.
Ketika melihat kemandirian, katakanlah.
Tiada daya kecuali kekuatan Allah.
Mari kita rundukan sejenak.
Atas kemandirian Anda semata karena Dia yang Maha Mandiri.
Atas keberhasilan Anda, karena Dia yang memberikan keberhasilan.
Karena engkau telah merapat kepada sifat-sifatnya.
Katakanlah, Allahumma ya Allah ya Qayyum.
Engkaulah yang maha mandiri.
Maka jadikanlah hidup kami senantiasa mandiri dengan kekuatan-Mu.
Jadikanlah anak kami mandiri.
Jadikanlah organisasi kami mandiri.
Jadikanlah instansi kami mandiri.
Jadikanlah perusahaan kami mandiri.
Dan jadikanlah setiap kami mandiri.
Senantiasa ingat kepada Engkau yang Maha Tinggi.
Setiap kami mandiri, maka kami berkata.
Dan jadikanlah tangan kami ini, tubuh kami ini.
Bangsa kami adalah bangsa yang mandiri.
Curahkanlah kemandirian itu kepada diri kami.
Hingga kami menjadi khalifahmu di muka bumi.